Sekilas mobil ini tak ada bedanya dengan mobil jemputan pada umumnya.
Namun siapa sangka, mobil milik Green School ini menggunakan bahan bakar biodiesel.
Yang berasal dari minyak goreng sisa rumah tangga.
Buses with biodiesel that is made from used cooking oil. Is one of the first cars that transport kids all over Indonesia that runs 100% in biodiesel. Untuk memperoleh biodiesel ini, para siswa mengumpulkan minyak jelantah.
Selanjutnya, dengan bantuan sebuah organisasi bernama Lengis Hijau,
Minyak tadi dikonversi menjadi bahan bakar biodiesel.
Green School memang menggunakan teknologi ramah lingkungan.
Sekolah ini memiliki komposite untuk mengelola sampah mereka.
Sekolah ini juga memiliki panel surya untuk memenuhi 20% kebutuhan listrik sekolah.
Mereka juga ingin menggunakan teknologi hydrovortex.
Yaitu memanfaatkan arus sungai sebagai penghasil listrik.
It's different from regular dams because this dam only has 2 meters of head. That's
From the top to bottom of the water.
From those 2 meters, we're able to spin the water and concentrate the energy.
And from that we can generate hopefully 90% of the energy that the school makes. Ada.
Kemungkinan misalnya untuk for the environment, for the society can use the electricity too.
Itu harapan kita karena ini menyala 24 jam.
Dan sekolah biasa tidak pakai banyak listrik dalam malam.
Jadi visi buat microgrid dan bisa kembali listrik ke komunitas kalau sudah malam.
Teknologi Hydrovortex sudah berhasil diterapkan di 17 lokasi di Austria dan beberapa negara lainnya.
Saat diterapkan di Pulau Bali, teknologi ini belum sepenuhnya bisa berfungsi.